Takut kehilangan aku pasti.
Kamu jauh-jauh dari aku.
Tapi gengsi aja. Ya kan? Ya kan? Ya nggak? Mas.
Cemburu itu boleh, Mbak.
Kan itu bumbu dari cinta.
Asal jangan berlebihan, Mbak.
Bagaimanapun Mbak Felis itu.
Sama Randy sama-sama sudah bekerja lama.
Di perusahaannya Pak Aldebaran.
Aku paham kok.
Makasih ya, Tante.
Tante, kalau tante gak keberatan aku.
Boleh langsung sekarang pergi.
Karena masih banyak urusan di kantor.

Harus segera kerja.
Aku permisi dulu ya, Tante.
Mbak nggak mau masuk dulu lagi aja.
Sebentar aja bicara sama Randy.
Randy itu memang.
Orangnya tuh terlihat kaku, Mbak.
Tapi tante paham.
Kalau dia tuh tahu Mbak cemburu tadi.
Waktu ada Mbak Felis.
Ya maklum, Mbak.
Ya maklum ya, orangnya tuh nggak.
Gak bisa mengungkapkan isi hatinya gitu.
Masuk dulu sebentar.
Aduh, malu banget.
Kalau aku cemburu.
Coba masuk dulu lagi.
Yuk sama tante diantar.
Ma, aku ke kantor ya.
Kamu ke kantor.
Tadi mama dengar sendiri kan?
Mama jadi nggak usah ngancem-ngancem aku lagi ya.
Aku takut sebenarnya.
Aku berangkat ya, Ma.
Kamu memang susah dipercaya, Sa.
Mama udah siapin semuanya untuk ikutin kamu.
Karena kamu memang gak bisa dilunakin begitu aja.
Pembayaran asuransinya ditolak.
Ya Allah.
Ini kenapa bisa ditolak ya?
Gimana caranya bangun perusahaan papa lagi kalau kayak begini?
Mama sangat berharap kalau.
Dengan adanya klaim asuransi ini, perusahaan mebel papa bisa kembali dibangun.
Akan bangun kembali.
Perusahaan mebel papa.
Tenang di sana ya, Pak.
Semoga nanti keluarga kita bisa kembali.
Bisa stabil lagi keadaannya.
Semoga nanti uang asuransi itu.
Bisa buat ngebangun mebel.
Papa lagi ya.
Perusahaan itu kan perjalanan.
Papa yang Mama selalu dampingin.
Papa itu berusaha.
Merintis dari bawah.
Kamu harus berusaha yang terbaik ya.
Nanti aku akan urus semuanya.
Dan ngembaliin semuanya seperti.
Dulu lagi ya.
Nanti kalau memang ini.
Udah dibangun lagi, Pak.
Kita akan berusaha menjaganya ya, Pak.
Seperti dulu yang Papa lakukan.
Pulang dulu ya.
Tenang di sana ya.
Mama pasti sangat terpukul kalau sampai tahu.
Asuransi ini sama sekali nggak ada harapannya.
tak khawatir sama aku ya
takut kehilangan aku pasti
kamu jauh jauh dari aku
tapi gengsi aja
perlu sembuh kamu itu
gak usah ngeliatin saya kayak gitu
aku masih kangen
aku mau ngeliatin terus
Menemani karena saya sakit.
Tadi waktu diberitahu kondisi.

Dia ya Allah. Kenapa? Enggak apa-apa. Kamu pasti khawatir sama aku ya. Takut kehilangan aku pasti. Kamu jauh-jauh.
Dari aku. Tapi gengsi aja.
Kan? Ya kan? Ya nggak? Mas.
Ngobrol juga tidur.
Baru sembuh kamu itu. Ntar sakit lagi. Gak usah.
Biar cepat sembuh. Kamu.
Emang begini ya, Nin. Suka banget ngeledekin saya. Kalau diledekin aja ngambek.